Pemerintah berencana mencabut subsidi listrik 900 volt ampere pada 2020 mendatang.
Meski dinilai dapat menghemat anggaran.
Pemerintah perlu berhati-hati karena dampak pencabutan subsidi listrik 900 volt ampere ini dapat menurunkan daya beli.
Pemerintah berencana mencabut subsidi listrik 900 volt ampere pada 2020 mendatang.
Rencana pencabutan ini pun telah disetujui oleh Badan Anggaran DPR RI.
Pengamat energi kelistrikan Fabi Tumiwa menilai,
Pelanggan memang bisa mengurangi beban anggaran pemerintah dalam APBN.
Namun, jika mulai diberlakukan pada 2020.
Pelanggan rumah tangga yang dinilai mampu ini merupakan kelompok warga yang bekerja di sektor informal.
Buruh atau karyawan setara UMR.
Mereka rentan terkena PHK mengingat risiko perlambatan.
Ekonomi global masih akan membayangi dunia usaha.
Mengencangkan ikat pinggang itu penting. Nah.
Tetapi yang sering kali kita lihat sekarang.
Justru yang belum tersentuh itu yang 450.
Hampir sekarang tuh 20-an juta udah.
dua puluh satu juta kalau saya tidak salah
Anggaran subsidi PLN.
Bagi pelanggan golongan 450 volt ampere.
Dan sebagian 900 volt ampere.
Sekitar 54 triliun rupiah.
Sebaiknya dibayarkan pemerintah dengan lancar.
Agar tidak mengganggu cash flow PLN.
Baik untuk produksi.
Jika pemerintah mendorong subsidi itu tepat sasaran,
Sebaiknya menata ulang pelanggan golongan 450 volt ampere.
Yang berjumlah sekitar 23 juta orang.
Karena belum tentu masuk kategori miskin.
PLN Unit Induk Distribusi Jawa Timur menyatakan.
Belum mendapat informasi lebih lanjut.
Mengenai waktu dan mekanismenya.
Hingga kini tarif listrik yang berlaku.
Terdiri dari subsidi dan non subsidi.
Data dari PLN Unit Induk Distribusi Jawa Timur.
Terdapat sekitar 1.090.000 pelanggan rumah tangga.
Dengan daya 900 volt ampere subsidi.
Dan sekitar

Jadi subsidi memang masih sangat dibutuhkan.
Oleh kebanyakan masyarakat kita.
Terutama masyarakat-masyarakat miskin.
Jadi ada pelanggan-pelanggan PLN itu.
Daya-daya kecil seperti 450 VA.
Kemudian ada 900 VA bersubsidi.
Berdasarkan data dari TNP2K.
Itu memang selama ini kita subsidi.
Dan itu kalaupun ada perubahan.
Itu ya tergantung dari pemerintah.
Bagi pelaku UKM.
Rencana pencabutan subsidi listrik dikhawatirkan. Salah satu pelaku UKM
Akan berdampak pada kenaikan pembayaran belanja listrik tiap bulan.
Apalagi bagi produk UKM seperti minuman tanpa pengawet.
Yang membutuhkan alat pendingin selama 24 jam.
Pasti akan berdampak.
Baik di sisi apa?
Otomatis di sisi pembayarannya.
Apalagi saya di sini juga ada 16 mitra jual saya.
Yang mana semuanya juga pastinya menggunakan showcase.
Mereka mungkin akan juga merasakan dampak itu sih.
Agus berharap agar segala perubahan kebijakan.
Yang menyangkut hajat hidup orang banyak.
Dipertimbangkan secara matang.
Tim Liputan CNN Indonesia.
Pemerintah melalui Kementerian Energi dan Sumber
Daya Mineral berencana mencabut subsidi.
Listrik 900 volt ampere untuk rumah tangga yang dinilai.
Mampu. Dicabutnya subsidi listrik bagi
RTM 900 volt ampere dalam APBN 2020 ini mengundang reaksi masyarakat.
Apalagi keputusan tersebut keluar berbarengan dengan keputusan.
Untuk menaikkan iuran bagi peserta BPJS Kesehatan.
Kemudian banyak yang menyebut.
Keputusan ini terkesan tidak pro rakyat.
Ampere ini merespon pencabutan subsidi ini? Kami bahas.
Dan telah hadir bersama saya Ketua Harian YLKI, Bang Tulus Abadi.
Tadi saya sempat melakukan riset begitu di laman YLKI, ada 5 catatan YLKI.
Kalau tidak salah ini untuk pencabutan subsidi bagi golongan penerima listrik.
Volt ampere yang dianggap mampu ini.
Yang menjadi catatan YLKI adalah soal legitimasi orang mampu dari pemerintah itu sendiri.
Apa yang kemudian menjadi landasan YLKI menyoroti legitimasi pemerintah ini?
Ya, karena begini, memang ini yang sangat krusial ya, bagaimana pemerintah mendefinisikan mampu dan tidak mampu.
Nah, sampai sejauh ini kami belum melihat apa dasar klaim pemerintah untuk mendefinisikan yang 900 volt ampere ini mampu.
Karena sebenarnya 3 tahun yang lalu yang golongan 900 ampere itu kan dari total 24 juta.
Golongan itu sudah dicabut yang 18 juta yang kemudian diklaim sebagai yang mampu.
Nah, sisanya tinggal 6 juta yang kemudian memang masih layak menerima subsidi.
Nah, pertanyaannya bagi kami adalah yang 6 juta ini apakah dalam 2 tahun terakhir sudah berubah status dari mampu.
Dari tidak mampu menjadi mampu.
Apa indikator yang kemudian bisa mengatakan itu menjadi mampu?
Nah, pemerintah harus transparan, harus klaimnya jangan main klaim mampu tetapi tidak di.
tidak diklaim mampu
Dengan data yang jelas.
Kalau YLKI sendiri, data dari YLKI sendiri untuk para pengguna golongan listrik 900 volt ampere kebanyakan itu memang tidak mampu.
Atau sudah banyak memang yang sudah menjadi orang mampu kemudian masih menerima fasilitas subsidi itu?
Ya sebenarnya bergantung pada masing-masing orangnya ya.
Karena memang dari pencabutan yang pertama dulu itu memang sangat sangat berbeda karakternya.
Ada yang memang secara fisik dia kelihatan sangat mampu, dia misalnya seorang PNS.
Dan lain-lain, tapi ternyata dia masih menerima subsidi karena ternyata kebutuhannya sangat besar.
Dibanding orang yang pegawai buruh katakanlah, tapi dia tidak mendapat subsidi karena kebutuhannya ternyata tidak terlalu besar.
Sehingga income-nya masih bisa menutup dari apa yang.
Pasti ini akan dapat respon juga dari asosiasi pekerja atau buruh ya.
Karena ini menjadi salah satu yang juga disuarakan terus-terusan pada saat May Day atau Hari Buruh untuk kenaikan bahan pokok, kenaikan tarif dasar listrik.
Apakah sudah sesuai mungkin?
Apabila pemerintah kemudian melakukan ini di tahun 2000.
Ya, sebenarnya kalau kita lihat, kita tarik ke belakang.
Janji pemerintah kan memang waktu itu tidak ada kenaikan tarif listrik untuk periode 2018 dan 2019.
Artinya 2 tahun karena sebenarnya alasannya karena politik saja.
Sehingga tidak dinaikkan pada 2 tahun sebelum pilpres.
Tapi setelah pilpres selesai, pemilu selesai, pasti kemudian pemerintah juga akan mengeksekusi janjinya.
Itu bahwa hanya 2 tahun.
Makanya 2020 coba diwacanakan untuk mencabut subsidi yang masih disubsidi atau bahasa konkretnya adalah menaikkan tarif.
Di sini salah satu saran dari YLKI adalah pemerintah lebih baik mencabut subsidi untuk gas LPG melon atau 3 kg ketimbang mencabut subsidi bagi listrik 900 volt ampere RTM begitu.
Ya, saya kira kan begini, subsidi energi memang masih sangat dominan.
Sekitar 157 triliun total subsidi energi baik untuk listrik.
Dan atau gas LPG 3 kg.
Nah, kita sarankan pemerintah mencabut yang gas LPG karena gas LPG 3 kg itu tidak tepat sasaran.
Karena apa? Karena ternyata yang tadinya peruntukannya untuk rumah tangga miskin, gas LPG 3 kg itu.
Sekarang peruntukannya justru oleh kelompok rumah tangga yang mampu.
Mengapa? Karena yang 3 kg ini di pasaran juga dijual bebas, disubsidi artinya murah.
Sehingga untuk apa beli yang 12 kilo?
Sehingga lebih memilih yang tiga.
Kilo. Jadi ya melihat lebih baik dicabut subsidi untuk gas melon.
Tentu tidak semuanya, tapi bagaimana pemerintah menjadikan subsidi LPG 3 kg ini menjadi barang yang tertutup.
Atau pemerintah juga harus berani mengkalkulasi subsidi yang listrik yang 450 volt ampere.
Kenapa? Karena ini 450 volt ampere itu sejak tahun 2002 belum pernah ada penyesuaian dan atau pengkajian kembali.
Jangan-jangan juga banyak yang mampu dari golongan 450 volt ampere.
Sedangkan yang 900 ampere itu sudah dicabut sejak tahun 2017 kemarin.
Yang artinya tarifnya sudah keekonomian.
Tarif yang sesuai dengan hukum ekonomi yang harus dibayar konsumen.
Kalau konsumen Indonesia sendiri ini ada di pihak yang mayoritas pro atau kontra terhadap kebijakan ini?
Kalau melihat sebetulnya pemerintah juga mengatakan bahwa meskipun anggaran kesehatan atau BPJS Kesehatan naik.
Kemudian juga tarif listrik subsidi jadi cabut untuk golongan 900 volt ampere RTM.
Tapi pemerintah sempat menyatakan bahwa untuk anggaran kemiskinan di APBN 2020 sebetulnya ini tetap naik.
Tetap lebih baik.
Sebenarnya kalau YLKI lebih mendorong untuk pemerintah memperbanyak subsidi untuk kesehatan.
Kalau memang itu harus ada subsidi.
Karena subsidi energi itu kan sebenarnya tidak cukup visible.
Karena subsidi energi kan energi fosil.
Di mana cadangan kita, stok kita sangat terbatas.
Dan punya dampak eksternalitas yang tinggi kepada lingkungan, kesehatan, dan segala macam.
Sehingga subsidi ke kesehatan dalam ini misalnya katakanlah BPJS Kesehatan itu jauh lebih urgent.
Daripada subsidi energi yang jelas-jelas itu tidak banyak dikenal di negara negara lain.
Kenapa? Karena subsidi energi itu memang sebenarnya hanya layak secara ekstrim untuk yang energi baru terbarukan.
Energi yang ramah lingkungan, bukan energi fosil.
Itu harusnya justru diberikan disinsentif, bukan insentif.
Nah, subsidi itu kan bentuk insentif.
Ini yang saya kira sudah banyak negara yang mulai menghabisi atau mengurangi subsidi energi untuk fosil.
Ya, karena fosil tadi dampaknya justru sangat luas dan cadangannya semakin nipis, bahkan sudah mulai habis.
Jadi YLKI melihat masih dibutuhkanlah ini subsidi untuk listrik golongan 900 volt ampere untuk rumah tangga.
Ternyata sebetulnya tidak mampu begitu.
Ya, pertama yang 450 itu, yang tadi saya katakan sejak 2002 belum pernah ada pengkajian dan jumlahnya juga mendekati 25 juta.
Nah, ini mesti dikaji kembali di mana level dia tidak mampu atau di mana dia level mampu.
Karena sebenarnya kalau saya sedikit mengacu ke luar negeri ya, misalnya ke Afrika Selatan.
Itu pemerintah di Afrika Selatan memberikan subsidi, bahkan menggratiskan listrik kepada rumah tangga.
Miskin untuk pemakaian 30 kWh per 30 kWh.
Ketika dia memakai di atas 30 kWh, baru dihitung tarif yang berdasarkan keekonomian atau tarif yang sesungguhnya.
Tapi 30 kWh ke bawah dia gratis.
Ini lebih mencerdaskan karena kemudian konsumen bisa kemudian berupaya berhemat listrik atau pemakaian yang wajar.
Bukan disubsidi secara
Full tanpa ada batas pemakaian KWH.
Ya, mungkin di kita tidak harus sama persis.
Mungkin subsidi dibatasi pada pemakaian 40 atau 50 kWh saja, setelah itu dibebaskan.
Kenapa? Karena 30-40 kWh tadi sebenarnya sudah sangat cukup untuk kebutuhan-kebutuhan dasar listrik.
Seperti penerangan, setrika, nonton.
Juga ada token ya sekarang untuk masyarakat agar mengontrol pengeluaran listrik.
Kita juga punya ini data grafik terkait dengan golongan.
Penerima atau golongan listrik ya dari PLN.
Ini golongan 1 subsidi, golongan 2 dan juga golongan 3.
Ini kalau bisa Anda lihat di layar televisi Anda.
Ini untuk golongan satu subsidi ada sekitar 23 juta pelanggan.
Untuk pelanggan 450 volt ampere ini penerima subsidi.
Itu ada tarifnya 415 per kWh.
Lalu golongan 1 yaitu pelanggan 900 volt ampere bersubsidi.
Kemudian golongan dua maksud saya.
Kemudian golongan 3 pelanggan 900 volt ampere kategori mampu.
Ini yang kemudian akan dicabut.
Subsidinya oleh pemerintah di APBN tahun dua ribu.
Masyarakat sebetulnya apakah sudah merespon dengan mengajukan keberatan?
Mungkin karena ini kan kebijakan yang dianggap langsung menyasar ke masyarakat yang di kelas menengah ke bawah.
Ya, sejauh ini YLKI atau lembaga lain mungkin belum menerima keberatan itu.
Karena konsumen itu kan tahunya setelah.
Tagihannya atau pemakaian listrik dan nanti ada tagihan bulan berikutnya.
Dia baru terasa bahwa ada efek kenaikan.
Karena pencabutan subsidi artinya secara real ada kenaikan terhadap tagihan bulanan itu.
Nah, memang tadi saya katakan dengan golongan yang 450 volt ampere ini jumlahnya 23 juta itu sangat dominan.
Yang sejak 2002 itu belum pernah disusulkan.
Itu sudah sekitar 19 tahun yang lalu.
Jadi wajar jika dilakukan penyesuaian tarif kemudian.
Saya kira harus dikaji kembali dengan mekanisme pemberian subsidi yang lebih terarah dan tepat sasaran.
Tepat sasaran itu tadi orang mampu benar-benar mampu dan orang
900 volt ampere ini. Ya.
Jadi kalau pemerintah mengatakan akan mencabut yang 7 juta, sementara belum ada pengkajian kategori mampu itu seperti apa.
Karena 2 tahun yang lalu mereka dikatakan tidak mampu.
Sekarang kok dikatakan mampu, apa dasarnya? Dasar sosial ekonominya.
Itu yang harus diklarifikasi oleh pemerintah.
Kemudian mungkin pertanyaan terakhir.
Dari 1 sampai 10, menurut Anda berapa skala urgensi untuk mencabut subsidi listrik untuk golongan 900 volt ampere yang mampu tersebut?
Ya, saya kira antara 6 sampai 7.
Dan pemerintah harus memberikan backup data kepada publik.
Dasar mampunya apa? Klaimnya apa?
Karena sekali lagi 2 tahun yang lalu mereka dikategorikan tidak mampu.
Kenapa tiba-tiba sekarang sudah dikatakan mampu?
Apakah mereka ada kenaikan income?
Ada pekerjaan baru.
Pemerintah ada datanya nggak? Jangan.
Jangan seperti sulapan gitu kan.
Bang Tulus Abadi, Ketua Harian YLKI, terima kasih sudah bergabung bersama kami.
Pemerintah juga tadi sudah mengatakan dalam anggaran APBN 2020.
Bagaimana terkait dengan pos-pos untuk subsidi anggaran yang terkait dengan kesejahteraan masyarakat.
Semoga tadi pertanyaan YLKI terkait bagaimana transparansi bisa dijawab langsung oleh pemerintah sehingga tidak memberatkan rakyat.
Dan kebijakan untuk mencabut subsidi listrik 900 volt ampere ini menjadi kebijakan yang pro rakyat.
Begitu tidak ditentang karena benar-benar tepat sasaran.